Bilang kayak penyihir tadi itu bisa berubah jadi.
Baik hati yang sadar kalau sebenarnya dia juga punya anak yang baik kayak kamu. Kalau itu.
Jangan-jangan itu raja.
Berarti Raja udah berhasil mendapatkan bayi kita.
Ya Allah, terima kasih banyak.
Mama senang karena kamu udah ketemu sama papa kamu.
Gue gak akan biarin siapa pun ngambil bayi ini.
Karena bayi ini tuh senjata gue untuk dapetin Mona.
Dan kenapa Arshila sama kamu? Raja mana?
Raja.
Raja. Raja, tolong.
kamu mau ngapain arsila sama raja

Aku yang salah atau kamu yang salah?
apa yang salah atau kamu yang salah

Kamu gak berhak ya nyakitin Raja.
Jangan sebut nama itu lagi, jangan belain dia lagi.
Sekarang aku tanya, tolong jawab jujur.
Kamu tahu dari mana bayi ini ada di sini?
Ya aku ibunya lah.
Alah, tahu dari mana?
Pokoknya aku gak akan biarin kamu nyakitin Arshila ataupun Raja.
Balikin anak aku bilang.
Tante, makasih banyak ya udah mau ngizinin aku tinggal di sini.
Aku seneng banget.
Sebagai balasannya, aku akan bantuin tante ngurusin pernikahan tante.
Tunggu, maksudnya kamu mau.
Bantuin tante ngurusin.
Gini-gini aku sekolah fashion loh, Tan, di Singapura.
Tante juga seneng kok ada kamu di sini.
Jadi tante gak sendirian lagi.
Tante sebenarnya punya anak.
Cuman yang satu sudah meninggal.
Dan yang satu ikut mantan suami tante.
Jadi ya tante hidup sendiri.
Gak punya siapa-siapa lagi.
Iya, aku juga ikut senang kok, Tan.
Sebenarnya aku juga nggak punya siapa-siapa.
Mama tiri aku kelakuannya tuh jahat banget.
Udah kayak penyihir, Tan.
Ya udah, tante doain kamu sama mama kamu baikan.
Terus yang kamu bilang kayak penyihir tadi itu bisa berubah jadi.
Apa ya, peri kali ya.
Peri yang baik hati yang sadar kalau sebenarnya dia juga punya anak yang baik kayak kamu.
Kalau itu mah kelewat halutan.
Bisa keburu kiamat kalau nungguin mama tiri aku berubah jadi Tinkerbell.
Ya udah, kamu anggap kayak rumah kamu sendiri aja.
Tante mau ganti baju sebentar ya.
Iya, Tante. Makasih.
Iya.
Dia kabur ke mana lagi sini?
Sampai sekarang nggak ada kabarnya sama sekali.
Om kaget ya dengar suara aku.
Kamu di mana sekarang?
Kenapa Om nanyain aku di mana?
Supaya Om bisa nyelakain aku lagi gitu.
Om pikir bakal segampang itu nyingkirin aku?
Lady, dengerin dulu.
Kenapa sih, Om?
Om mau nyelakain aku?
Salah aku tuh apa?
Kamu tuh jangan salah paham dulu.
Om tuh gak punya niat sama sekali nyelakain kamu.
Om tuh sayang banget sama kamu tahu.
Jadi nggak mungkin lah kalau Om itu menyelakain kamu.
Nggak mungkin itu.
Enggak, aku gak percaya sama Om.
Dan Om akan menyesal udah ngelakuin ini semua ke aku.
Jadi, dengar dulu ya.
Gimana kalau sekarang kita ketemu?
Kita omongin semua baik-baik, bisa kan?
Aku gak mau.
Om tunggu aja pembalasan aku.
Dian temennya Mona dan Tante Andis.
Pokoknya aku gak akan biarin anak aku sama kamu.
Kamu denger? Diego!
kamu dengerin loh kamu dengerin aku
Semakin kamu ngelawan, kamu gak akan bisa dapetin bayi ini.
Diego, balikin anak aku sekarang.
Aku gak salah denger kan?
Papa tadi teleponan sama orang yang namanya Lady.
Siapa dia, Pa?
Kamu salah dengar kali, Wak.
Papa ke kamar dulu.
Kenapa sih hari ini gue selalu denger namanya Lady terus?
Sampai dua kali.
Tapi ada urusan apa papa sama begala itu?
Gak mungkin gue salah.
Mona, Mona, Mona, cukup, cukup. Kamu
Kamu ikutin aku lagi, aku pastiin anak kamu bakal mati.
aku pengen urusin
Aku.
Gila.
kamu bukan pah adm prawding
Aku
tu kenapa ngunjung kayak gitu
ke itu ramagan
Roy. Hey. Gimana keadaan kamu? Udah baik kan? Lumayan. Dokter bilang obat yang saya minum.
Gak cocok. Kasian banget sih kamu.
Oh ya, aku bawain kamu sup. Aku buat sendiri supnya. Ini bagus buat kesehatan. Biar badan
Kamu bisa lebih segar.